Kementerian Kesehatan kembali melaporkan adanya kasus baru gagal ginjal akut pada anak.
Juru bicara Kementerian Kesehatan mengatakan ada penambahan satu kasus konfirmasi.
Dan satu kasus suspek gagal ginjal pada akhir Januari lalu.
Masih sama seperti sebelumnya, gagal ginjal akut ini juga diduga disebabkan konsumsi obat sirup tertentu.
Agar lebih waspada, berikut beberapa gejala gagal ginjal akut berdasarkan data dari cnnindonesia.com.
Penurunan frekuensi buang air kecil pada anak jadi salah satu gejala yang khas.
Dalam kondisi sehat, seorang anak umumnya akan buang air kecil 5 sampai 6 kali dalam sehari.
Jika kurang dari itu, maka orang tua perlu waspada.
Selanjutnya, demam juga menjadi salah satu gejala gagal ginjal akut.
Para ahli sepakat suhu tubuh anak yang normal yakni 37 derajat Celcius.
Artinya jika lebih dari itu, orang tua perlu waspada.
Kemudian merujuk data yang dimiliki oleh Kementerian Kesehatan.
Batuk juga menjadi salah satu tanda gagal ginjal akut pada anak.
Orang tua juga perlu waspada jika anak mengalami diare dan kondisi ini terjadi saat seorang anak buang air besar.
Lebih sering dengan kondisi yang encer atau cair.
Sama seperti demam, rasa lelah biasanya muncul saat tubuh.
Terlalu banyak mengeluarkan energi untuk melawan penyakit yang menyerang.
Gagal ginjal akut merupakan kondisi saat fungsi ginjal mengalami penurunan atau berhenti secara tiba-tiba.
Kondisi ini bisa memicu sejumlah masalah pada organ vital lainnya.